Hingga Selasa siang, ketersediaan tempat tidur untuk merawat pasien COVID-19.
Di beberapa rumah sakit rujukan dan tempat isolasi di Kota Tangerang, Banten.
Terus menipis seiring dengan meningkatnya jumlah kasus.
Khususnya pada minggu ke-38 pandemi COVID-19.
Dinas Kesehatan Kota Tangerang mengakui hingga akhir November lalu,
Telah menambah jumlah tempat tidur dari 513 menjadi 830 unit.
Namun yang telah terisi 82% atau berada di atas ambang batas aman.
Penanganan COVID-19 yakni di bawah 60%.
Padahal tempat tidur yang relatif aman untuk COVID itu di bawah 60%.
Kota Tangerang itu sudah 82%. Kenapa? Karena terjadi peningkatan kasus.
Tapi tempat tidur yang ada di Kota Tangerang itu tidak hanya diisi oleh masyarakat Kota Tangerang yang COVID.
Di Rumah Sakit Umum Tangerang itu dari tempat tidur yang disediakan 80 tempat tidur.
8,8% di antaranya adalah dari masyarakat di luar Kota Tangerang.
Sementara itu, Kota Tangerang kembali berstatus zona merah penyebaran COVID-19 di Banten.
Dengan tingkat resiko penularan tinggi dan penambahan 206 kasus pada minggu ke-30.
Dinas Kesehatan Kota Tangerang mencatat pada minggu ke-38 terjadi penambahan 206 kasus dalam sepekan.
Dengan 3.600 tes usap dan positivity rate menembus angka 6,0.
Jumlah itu jauh meningkat dibanding pada minggu
37 dengan positivity rate pada angka 5,2. Dan reproduction rate, angka bertambah.
Kasus di Kota Tangerang juga meningkat. Di minggu ke-38 angka pertambahan kasus itu 1,3 per satu orang. Interaksi sosial itu misalnya pertemuan-pertemuan, kemudian apakah itu untuk keagamaan, ataukah pertemuan di pusat keramaian. Nah, itu pertemuan atau arisan, itu dan pertemuan itu naik dari 12% sampai ke 24%.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Kota Tangerang hingga Selasa siang,
Angka terkonfirmasi positif COVID-19 mencapai 2.909 kasus.
Atau bertambah 39 kasus dari hari sebelumnya dengan 347 pasien masih dirawat.
Tim Liputan CNN Indonesia.